Ketua Muda Pengawasan Mahkamah Agung bersama kelompok kerja.
Optimalisasi pencegahan konflik kepentingan dalam penanganan perkara.
Menggelar rapat pembahasan rancangan peraturan Mahkamah Agung.
Terkait pencegahan konflik kepentingan dalam penanganan perkara.
Kegiatan berlangsung di Jakarta pada 29 Februari hingga 2 Maret 2024.
Rapat perumusan Perma ini dibuka secara langsung oleh
Ketua Muda Pengawasan Mahkamah Agung, Dwiarso Budi Santiarto.
Rapat juga dihadiri Ketua Kamar Pidana Mahkamah Agung Soeharto,
Beserta jajaran Hakim Agung dari 4 kamar peradilan Mahkamah Agung.
Dengan dibantu Kepala Biro Hukum dan Humas Mahkamah Agung, Sobandi.
Selain itu hadir pula para anggota Pokja Optimalisasi Pencegahan.
Konflik kepentingan dalam penanganan perkara.
Tenaga Ahli Strategi Nasional Pencegahan Korupsi,
Dan anggota tim pembaharuan yang hadir secara tatap muka maupun secara daring.
Ketua Muda Pengawasan MA sekaligus Ketua Pokja,
Dwiarso Budi Santiarto menyatakan,
Fokus rapat ini mempersiapkan rancangan surat keputusan Peraturan Mahkamah Agung.
Tentang pedoman penanganan konflik kepentingan.
Dalam penanganan perkara di lingkungan MA dan badan peradilan yang berada di bawahnya.
Dwi Arso menambahkan setelah rancangan surat keputusan Perma ini rampung,
Pokja akan menyerahkan rancangan ini kepada Ketua Mahkamah Agung untuk segera disahkan.
Tim ini sudah membuat rumusan rancangan yang nantinya akan disampaikan kepada.
Yang Mulia Pimpinan Mahkamah Agung untuk dibahas dan akhirnya nanti untuk diberlakukan.
Untuk lingkungan Mahkamah Agung dan badan peradilan di bawahnya.
Tim Pokja ini dapat menyelesaikan.
Amanah yang diberikan oleh Yang Mulia Bapak Ketua.
Untuk kelompok kerjanya ini dari 4 lingkungan badan peradilan yang ada di Mahkamah Agung.
Kemudian dibantu dengan dari Biro Hukum dan Masyarakat, Humas.
Kemudian juga dari asistensi tim pembaruan.
Rapat perancangan Perma ini dilakukan berdasarkan arahan Ketua Mahkamah
Para anggota Pokja aktif memberikan masukan dan pemikiran.
Agar arah dan tujuan Pokja dapat optimal.
Mencegah konflik kepentingan dalam penanganan perkara.
Di lingkungan Mahkamah Agung dan badan peradilan di bawahnya.